Kita sedang ada di bawah tol Dupa ya, jadi suara dari mobil kendaraan yang berada di tol ini masih terdengar sampai sini.
Di bawah tol ini juga banyak pemukiman digunakan warga untuk bangunan-bangunan semi permanen.
Kampung 1001 Malam ada di sana, jadi kita harus menggunakan perahu ini untuk menyeberang kali, sungai kecil.
Tapi kalau hujan, banjir, airnya akan naik dan perahunya tidak bisa berangkat sehingga jalur menuju ke Kampung 1001 Malam akan terputus.
Semua warga di kampung ini adalah pemulung, pengamen, kuli, atau tukang becak.
Mereka yang tinggal sekarang kebanyakan adalah para penghuni pertama di tahun 1980-an.
Sejak dulu kondisinya nyaris tidak berubah, baik pekerjaan penghuni maupun suasana kampung.
Ini ketika pembangunan tol.
Antara menghubungkan Dupak ke Perak itu sekitar tahun 80-an.
Ketika pembangunan itu berdirilah kampung ini gitu loh.
Dan dulu kampung ini sering jadi tempat ini untuk para tindakan kriminal, menjarah barang.
Terus mereka dilarikan ke sini barangnya, makanya dinamakan Kampung 1001 Malam.
Ini adalah bisa disebut sebagai jalan utama menuju ke Kampung 1001 Malam.
Lokasinya di bawah tol, harus menunduk ya.
Dan suasananya tentu sangat pengap karena di bawah jembatan tol.
Tapi ini tidak menghalangi beberapa keluarga di sini membangun sebuah hunian sejak lama.
Seperti di sini.
Di sini juga.
Di depan saya.
Banyak sekali hunian yang berada di bawah tol ini.
Satu di antara penghuni adalah Reni.
Bersama suami dan dua anak, dia tinggal di kamar 3 x 3 meter berdinding papan.
KTP asal Ngawi miliknya sudah mati.
Dia tidak punya uang untuk mengurusnya di desa.
Berarti sudah berapa lama di sini kira-kira?
Kenapa pindah ke sini?
Jauh karena kerjanya di sini.
Hunian-hunian ini sewa atau bikin sendiri?
Beda sama lampunya.
Di sisi lain yang lebih terbuka, juga ada beberapa bangunan hunian warga.
Sebagian yang tinggal di sisi ini adalah pengepul barang bekas.
Kira-kira 10 tahunan yang lalu, anak-anak ini tidak bersekolah ya.
Anak-anak di kampung 1001 Malam ini rata-rata dulu tidak bersekolah.
Tetapi mulai sekarang mereka bersekolah.
Kalau SD biasanya di sebelah sini ya, di sebelah kampung ya.
Tetapi biasanya hanya sampai SMP saja.
Karena kalau yang perempuan ya menikah ya.
Kamu umur berapa menikahnya?
Jadi setelah SMP menikah.
Dalam akun Instagramnya, Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa menyatakan
Akan bekerjasama dengan Pemkot Surabaya untuk memindahkan warga 1001 Malam.
Ke rumah susun terdekat dengan gratis biaya sewa selama beberapa bulan.
Nah, apa pun kendalanya,
Pemerintah harus punya solusi tepat soal kemiskinan di perkotaan macam ini.
Paling tidak agar warga bisa dapat tempat tinggal yang lebih layak.
Dan bisa mengakses bantuan sosial yang merupakan hak mereka sebagai warga miskin.
Rangga Umara, Gancar Wicaksono, Surabaya.